Kita beralih ke informasi terkait skandal pajak setelah tahun lalu ada Panama Papers, kali ini Paradise Papers.
Terbongkarnya dokumen dari Paradise Papers dinilai merupakan waktu tepat untuk membuktikan kinerja aparat pajak guna mengejar target penerimaan negara.
Hal tersebut menunjukkan bahwa praktik penghindaran pajak sudah berlangsung lama dan lazim dilakukan oleh pengemplang pajak.
Direktur Eksekutif Center for Indonesia Taxation Analyst Justinus Prastowo menyatakan aparat pajak harus memanfaatkan momentum ini untuk membangun sistem perpajakan dan sistem keuangan yang lebih baik dan kredibel.
Serta dapat menjangkau pelanggaran dan penyimpangan agar efektif untuk meningkatkan kepatuhan pajak.
Justinus menambahkan berdasarkan data amnesti pajak terdapat 4.800 triliun rupiah yang dideklarasikan sebagai sebagian besar justru data dari dalam negeri.
Hanya sekitar 1.000 triliun rupiah yang dari luar negeri.
Hal ini menunjukkan bahwa masih ada potensi pajak 2.000 hingga 3.000 triliun di luar negeri. Artinya kan peluang masih sangat besar. Kalau melihat
Data dari berbagai pihak yang mengeluarkan, kita masih punya sekitar 3.000 sampai 4.000 triliun di luar negeri.
Ini kan kesempatan, akan ada automatic exchange, tidak ada alasan lain pemerintah tidak bisa menjangkau mereka.
Maka sekarang yang penting kita profile semua nama itu, cocokkan dengan SPT-nya, cocokkan dengan amnesti apakah ikut, apakah jujur.
Kalau belum, begitu IOI nanti berlaku, kita bisa menggunakan itu sebagai instrumen untuk mengejar sampai ke negara di mana mereka menyimpannya.
Lalu setelah itu kita bangun sistemnya, sistem mitigasi, sehingga orang juga tidak punya pilihan.
Ketika saya melakukan pelanggaran, saya akan ketahuan, akan ketangkep.
Maka pilihan saya adalah patuh sebenarnya.
Terkait dengan namanya yang tercatat dalam dokumen investigasi tentang tokoh yang diam-diam berinvestasi di negara suaka pajak.
Paradise Paper, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengaku ini belum membaca laporan tersebut.
Sandi menegaskan bahwa dirinya taat dalam pelaporan harta kekayaan.
Tapi semua aset maupun laporan saya sudah dilaporkan ke KPK dan kemarin akhir bulan tanggal 31 Oktober sudah LHKPN.
Jadi silakan aja dilihat di sana, tidak ada yang tertinggal, tidak ada yang tercecer, semuanya sudah dilaporkan.